Tahun bencana gempa dan tsunami Aceh diperingati dengan sederhana oleh pemerintah Provinsi Aceh di Desa Menasah, Masjid Kecamatan Lepueng, Kabupaten Aceh Besar, Selasa pagi.
Peringatan dilakukan dengan berziarah ke kuburan massal di desa setempat.
Gubernur Aceh meminta warga tidak melupakan tsunami dan agar selalu siaga menghadapi berbagai kemungkinan bencana di masa mendatang.
Tahun tsunami diperingati di berbagai lokasi di Provinsi Aceh pada Selasa 26 Desember.
Salah satunya adalah peringatan yang digelar oleh pemerintah Aceh dan dipusatkan di Desa Menasah Masjid, Kecamatan Leupeng, Kabupaten Aceh Besar.
Di sini, peringatan digelar secara sederhana yang diawali dengan ziarah kuburan masal.
Kuburan masal desa ini merupakan tempat disemayamkannya ratusan korban tsunami.

Tsunami yang melanda Aceh pada 26 Desember 2004 telah menelan korban sebanyak 160 ribu jiwa lebih.
Pasca bencana, kehidupan masyarakat pun berubah drastis.
Sebagian masyarakat yang tinggal di pesisir bahkan memilih pindah ke daerah lain yang jauh dari laut.
Karena takut bencana yang sama terulang kembali.
Seperti yang dialami Ratna, seorang warga Kabupaten Aceh Jaya.
Ia bersama keluarganya memilih pindah ke sebuah desa.
Desa di Kabupaten Aceh Besar yang lokasinya berada di kaki perbukitan.
Jadi pindah kemari karena kan nggak tenang lagi di sana.
Tinggalnya nggak tenang lagi.
Jadi karena pikirnya ke Banda Aceh ini rame orang, apa yang terjadi kita tahu.
Kalau di kampung nggak ada lagi, yang ada kampung bisa kita hitung berapa orang lagi.
Nah, akhirnya pulanglah ke Banda Aceh, tinggal di sini di Leupung.
Tinggalnya pertama di Meunasah Masjid.
Nggak tenang juga merasa masjid karena kan dekat laut.
Jadi kalau bila gempa-gempa kita Honda satu.
Jadi kan kalau gempa-gempa nggak bisa lagi.
Anak udah ada.
tiga satu dua lima
Punya suami tapi di rumah. Akhirnya.
Nggak merasa bau sekarang, sana aman di sana.
Tapi teringatnya takut masih sama air.
Padahal nanti kan yang terjadi kan bukan air aja.
Tapi yang teringat sama air karena udah tahu peristiwanya.
Sampai sekarang teringat.
Di bawah air laut, kayak mana, di mana, kayak mana besarnya dah tahu.
Sementara, Gubernur Aceh mengingatkan warga agar tetap mengenang bencana tsunami.
Sebagai sebuah pembelajaran bagi kehidupan.
Warga Aceh diminta selalu siaga menghadapi berbagai kemungkinan bencana di masa mendatang.
Sepertinya perlu buku-buku yang diedar ke sekolah-sekolah dan perlu di sekolah juga.
Masukan muatan lokal yang termasuk.
Bulan depan, puluhan tahun ke depan nggak lupa.
Setiap tahun, pemerintah Aceh memperingati tsunami di lokasi yang berbeda.
Tsunami telah menciptakan sejumlah kuburan massal di Provinsi Aceh.
Kuburan-kuburan masal itu bisa ditemui di hampir setiap lokasi.
Yang pernah tersapu bencana 13 tahun lalu.
Di antaranya, kuburan massal dengan korban terbanyak di Desa Siron.
Kecamatan Ingin Jaya, Kabupaten Aceh Besar.
Di sana disemayamkan sebanyak 46.718 korban tsunami.
Sedangkan kuburan massal di Ulele, Kecamatan Meuraxa, Kota Banda Aceh.
Terdapat kuburan massal sebanyak 14.264 orang.
Ibnu Hajar, Aceh.